Kira-kira Reva mau pakai atau enggak ya?
Reva mau gak ya nerima?
Alex jadi pacarnya dia.
Atau dia masih suka.
Sebelum gue kasih ini kado.
Mendingan gue korek dulu tuh si Reva.
Ngapain lagi sih lo ke sini?
Gue mau nanya sesuatu sama lo.
Bye. Buset dah, tuh calon mertua gua. Makanan diambil tapi gua tetap aja diusir. Tapi nggak apa-apa deh.
Yang penting doi seneng. Berjuang ya, berjuang. Selamat malam. Ganteng. Malam, Tante. Malam, ganteng.
Pasti mau nyariin Reva ya, bentar ya. Enggak, tante. Maksudnya saya datang ke sini, aku cuma mau
Kamu bisa-bisanya malu, kok malu? Malu kenapa? Iya, malu aja. Aku cuma mau nitip ini buat Reva.
Maaf saya nggak bisa ketemu dia dulu. Iya. Ini anak aneh banget deh. Biasanya antusias banget kalau mau.
Ketemu Reva. Oh, jangan-jangan di dalamnya ada surat cinta. Makanya dia malu. Di dalamnya ada surat cinta.
Ya udah, aku hargai usahanya kamu. Makasih, Tante. Kalau gitu aku pulang ya. Oke. Malam.
Alex ngapain ya datang terus pergi lagi? Bukannya dia mau ketemu gue.
Pi, tadi ada yang nyariin Reva gak ya?
Aduh Non, Bibi teh gak tahu.
Pan dari tadi bibi di belakang.
Iya, permisi Non ya, Bibi mau ke belakang lagi ya.
Jangan-jangan Adriana yang nemuin Alex dan bilang gue gak ada.
Tapi nggak mungkin juga sih.
Dia kan suka kalau gue deket sama Alex.
Ah, udahlah, biarin aja.
Kamu beli sup ini di mana?
Di tempat yang biasa Nyonya beli, Nyonya.
Masa sih kok rasanya beda?
Hah, biasanya rasanya mah gurih, ini mah.
Saya beli di tempat yang saya biasa belinya.
Ya udah gini aja.
Mang Diman cobain dulu.
Biar tahu rasanya bagaimana.
Biar jelas rasanya kayak apa.
Hah, ini juga.
Kamu silahkan habisin.
Darah tinggi, Boy.
Habisin, ini mah belum habis namanya.
Siap, siap, siap, siap.
Ma, udah deh.
Kita aja nyobain gak enak, apalagi dia harus ngabisin begini.
Pa, ini tuh pelajaran.
Supaya Mang Diman itu jangan bohong lagi.
Tahu tuh dia beli sopnya di mana ini.
Habisin Mang Diman nih.
Udah lah, Mi, udah.
udah ya mandiman
Itu hukuman kalau Mang Diman bohong.
Di dunia aja udah dihukum.
Apalagi di akhirat nanti.
Satu air laut diminum semua.
Ini isinya apaan ya?
Penasaran ya.
Ada kotak lagi.
Oh, bagus banget.
Ah, ada surat ini.
Maaf kalau gue gunain cara ini untuk ungkapin perasaan gue.
Dan pengen banget lo jadi pacar gue.
Pakai cincin ini di jari lo.
Kalau enggak, lo boleh simpan cincinnya.
Buang atau lo balikin ke gue.
Gue pakai.
Kalau gue kasih ini ke Reva, kira-kira Reva mau pakai atau enggak ya?
Reva mau gak ya nerima Alex jadi pacarnya dia?
Atau dia masih suka sama Boy?
Ah, sebelum gue kasih ini kado.
Mendingan gue korek dulu tuh si Reva.
Aduh, ngapain lagi sih lo ke sini?
Gue mau nanya sesuatu sama lo.
Gimana perasaan lo sama si Alex yang ganteng itu?
Lo ngapain sih? Dateng-dateng terus nanya-nanya kayak gitu.
Kepo ya jadi orang ya.
Eh, emang tadi Alex datang ke sini ya?
Iya, justru karena itu makanya gue mau nanyain gimana perasaan lo sama Alex.
Terus dia ke mana? Kok pergi?
Tadi si Alex datang sini cuma nitipin sesuatu.
Nah sekarang gue tanya sekali lagi, gimana perasaan lo sama Alex?
Tuh kan, jadi orang suka banget ikut campur privacy orang. Mana, mana, mana.
Nah, sekarang gue gak akan kasih apa titipan dari Alex itu ke elu.
Kalau lo gak ngasih tahu lo suka atau enggak sama Alex.
Gimana perasaan lo sama dia? Jawab.
Jawab dong, susah amat sih.
Ke mana? Terus mana barang titipan dari Alex?
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Ini kalau gue kasih ini kado ke Reva, Reva pasti gak akan mau pakai nih cincin.
Terus gue harus.
Adriana, lo kan pinter. Lo pasti punya 1001 cara.
Gue tahu apa yang harus gue lakuin.
aduh aduh aduh aduh